Bapak-bapak dan ibu-ibu sekaligus.
Parkir dan petugas yang menarik iuran keamanan dan kebersihan.
Sekarang dikelola oleh manajemen baru.
Yang dipimpin oleh Bapak Komandan.
Hey.
kembali ketemu pertama kali
Kemarin itu berita bohong. Dia kayaknya dipancing keluar terminal.
Waktu pergi dari sini, ada yang ngikutin.
Tiga orang, pakai motor juga.
Emen dipepet, dia sempat kabur.
Terus dikejar, akhirnya kena.
Dia dihajar sampai babak belur.
Ledang, ledang.
Men, kemarin sore ada yang ngeroyok.
Dihajar sampai babak belur.
Sekarang dia di rumah sakit.
Kenapa kamu datang?
Waktu kemarin kita meeting warung kopi, kamu gak setuju.
Kamu kalah pungutan.
kau mau ngambil alih parkiran lagi
Saya sama Jack sepakat.
Mau ngambil alih parkiran lagi.
Tanpa harus minta bantuan Kang Cecep.
Tapi kamu enggak.
Kamu mau ngehajar dia kan?
Ya, kamu gak mau ikut kan?
kamu mau ngajar dia kan
iya tapi saya mau liat

Tang, Emen dikeroyok, dihajar sampai babak belur.
tan mn dikeroyok dihajar sampai babak belur
Kejadiannya kapan? Barusan?
Sekarang Emen di rumah sakit.
Kalau kamu nggak sibuk, ikut nengokin Emen ke rumah sakit.

Cuy nelpon, Emen masuk rumah sakit.
Kemarin sore ada yang ngeroyok.
Dihajar sampai babak belur.
Cuy ngajakin nengok ke rumah sakit.
Kita ke terminal sekarang.
kita ke terminal sekarang
Mau ngehajar orang itu gimana?
Kamu kalau mau ikut nengokin Emen.
Nyusul pakai angkot. Kita kumpul dulu di terminal.
Tadi ada dua orang yang mau ngeroyok kamu.

Tapi nggak jadi.
Karena mereka mendadak ada urusan lain.
Kenapa saya mau dikeroyok?
Mereka nggak mau kamu parkir di sini.
Karena sebetulnya ini tempat mereka.
Saya cuma kerja disuruh bos saya.
Saya nggak tahu kalau ini sebetulnya tempat orang lain.

Saya udah kasih tahu.

Saya warga Bandung yang cinta damai.

In peace itu bukan cinta damai.
Tapi beristirahat dalam damai.
Saya memang sedang beristirahat.
Gak ada kerjaan.
Apalah arti sebuah nama.
Pak.
Ini orang-orang yang mau kerja.
Suruh menghadap wakil komandan. Sana.
J sama Subi, junior saya dulu.
Waktu saya masih aktif di komunitas motor.
Dilepas dulu aja, tunggu laporan.
Kebetulan saya mau ngirim mukena ke toko.
Yaudah, bantuin istri jualan dulu aja.
Kata Cecep, Jess sama Subi dilepas dulu aja.
Kita tunggu laporan.
Saya mau pulang dulu, bantuin istri jualan.
Ngantar mukena ke toko.
Kang Murad boleh pulang atau ikut saya.
Nganter mukena ke toko.
Hitung-hitung buat nambah pengalaman.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang.
Mau berangkat kapan?
Biar di jalur nggak kosong.
Acai sama Didan standby di sini.
Ya udah, kasih tahu cuy, saya udah di sini.
Kamu ngurus parkiran.
Kamu tugasnya nagih iuran.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekaligus.
Parkir dan petugas yang menarik iuran keamanan dan kebersihan.
Sekarang dikelola oleh manajemen baru.
Yang dipimpin oleh.
Bapak Komandan Agus.
Dan saya adalah wakilnya.
Untuk petugas harian yang akan menagih.
Iuran keamanan dan kebersihan adalah
bagaimana cara membuat petugas tersebut berjaya

Semarang, Semarang, Semarang, Semarang. Ma, Ya. Neng mau ke pasar.

Apa? Mau belanja sayur-sayuran buat belajar.
Masak. Kamu mau belajar.
Masak. Iya. Si Neng.
semarang semarang semarang
Iya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
neng mau ke pasar
Nggak mau kalau disuruh.
mau belanja apa
Masak. Dia merasa nggak ada masalah.
Kalau seperti mama.
Bisa masak. Esi mah masih.
Mending bisa masak nasi, bisa.
Goreng telur ceplok.
Itu juga kadang-kadang kematangan.
Ininya sampai bengkak.
Kenapa dia tiba-tiba mau belajar masak?
Kamu boleh pulang.
Standby di rumah.
Saya sama Yayat mau ngecek parkiran.
Kamu tuh saya yang bawa ke sini.
Masa saya ditagih uang parkir?
Tugas terakhir dia sudah selesai.
Kapan dia mulai dinonaktifkan?
Kamu boleh pulang.
Standby di rumah.